Selanjutnya kami ajak Anda ini mengingat kembali tragedi bom di Surabaya.
Yang tidak terasa hampir 2 bulan rangkaian aksi bom bunuh diri di Surabaya ini telah berlalu.
Sembari memulihkan fisik dan psikologis para korban,
Termasuk anggota Ibda Junaidi, anggota Polsek Gubeng.
Yang menjadi korban bom saat bertugas menjaga gereja Santa Maria Tak Bercela.
Ibtu Junaidi masih mengingat betul peristiwa yang hampir saja merenggut nyawanya.
Pagi 13 Mei, ia bersama Ibda Ahmad Nurhadi bertugas menjaga gereja Santa Maria Tak Bercela.
Saat bom yang dibawa kakak beradik itu meledak.
Ia hanya berjarak 5 meter dari titik ledakan.
Junaidi terluka di sekujur tubuhnya.
Ia harus menjalani operasi pengangkatan serpihan yang menancap di lengan dan kakinya.
Ia menilai istri dan keluarganya lah yang membuatnya cepat pulih.
Dukungan sang istri juga.
Membuat traumanya cepat berlalu.
Kami sekeluarga tetap support sama Bapak.
Itu salah satu tugas kemanusiaan dan pengabdian terhadap negara.
Bahwasanya penyelamatan terhadap kemanusiaan itu lebih tinggi.
Yang apa ya, beban tanggung jawabnya.
Jadi jangan sampai down atau.
Menyerah atau pasrah begitu saja.
Setiap pagi sebelum berangkat kerja.
Kuswati selalu menyempatkan diri menyiapkan keperluan suaminya.
Junaidi mengaku berusaha meyakinkan anak dan istrinya.
Agar tidak terlalu khawatir pasca ledakan itu.
Terutama bagi tiga anaknya.
Junaidi berharap mereka tidak memendam dendam.
Ia mengaku sudah memaafkan para pelaku yang juga masih anak-anak itu.
Cukup prihatin aja.
Kenapa kok sampai melibatkan anak-anak gitu?
Padahal itu perbuatan seperti itu kan dari agama mana pun juga tidak membenarkan.
Seorang Polri juga sebagai seorang ayah tentunya buat anak-anak saya memberikan masukan, tidak boleh.
Dendam, tidak boleh segala macam.
Yang penting anak-anak harus dididik yang baik.
Ya termasuk sholat.
Terutama agamanya ya.
Bapak tiga anak itu mengaku sudah tak lagi trauma.
Namun ia selalu sedih ketika ingat rekannya.
Yang sampai saat ini masih dirawat di rumah sakit.
Karena luka parah di bagian kaki dan matanya.
Junaidi sudah bertugas kembali.
Meski masih menahan rasa sakit di telinga.
Ya, yang secara fisik masih telinga.
Ini masih sakit.
Jadi dampak daripada ledakan bom itu ya kan, sampai sekarang masih terasa.
Ini kalau ada suara keras sedikit, ini ada terasa sakit telinga saya.
Dengungnya ini yang sampai sekarang belum hilang.
Itu yang saya rasakan.
Kapolrestabes Surabaya Kombes Pol Rudi Setiawan menegaskan bahwa anggotanya itu telah pulih dan sanggup melanjutkan pengabdiannya kepada masyarakat.
Jadi saya berkeyakinan bahwa prajurit saya, personil saya adalah orang-orang yang terpilih.
Ya, sudah orang-orang yang terlatih.
Dan keadaannya sekarang telah kembali pulih.
Maka sudah sewajarnya dan menjadi kewajiban mereka untuk kembali bekerja.
Aksi bom bunuh diri di Surabaya lalu mengakibatkan lebih dari 20 orang tewas dan 57 luka-luka, termasuk 5 anggota Polri.
Miftah Farid, Surabaya.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu